Pasca terpilih sebagai Wakil Ketua Umum PSSI, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Disebut telah menyatakan pengunduran diri secara informal.
Kepastian itu disampaikan langsung oleh Presiden Joko Widodo Selasa pagi.
Meski demikian, Presiden belum secara resmi menunjuk penggantinya.
Secara resmi belum, tertulis belum.
Apa akan diganti, Pak?
Gantinya siapa, Pak? Hmm? Gantinya nanti siapa, Pak?
Gantinya nanti kalau sudah ada resminya baru saya bicara.